Kita ke informasi lain, Kamar Dagang dan Industri menilai usaha mikro, kecil dan menengah.
Memiliki peran sangat vital serta strategis dalam pembangunan dan pertumbuhan ekonomi.
Dalam pernyataan yang dikutip Detik Finance, Wakil Ketua Umum Kadin Bidang UMKM Koperasi dan Ekonomi Kreatif,
Erick Hidayat menyebut UMKM selain berperan dalam pertumbuhan pembangunan dan ekonomi,
Memiliki kontribusi yang sangat penting dalam mengatasi masalah pengangguran.